Bapak nanti ke sini, Om.
Bapak pe beli, Om?
Bapak Febri nanti mau pulang ke sini, Om.
Tadi Om Idoi ajak pulang.
Bapak bilang belum mau.
Ya udah, mari, Pak.
Om Idoi ke rumah Om Aceng dulu ya.
Kira-kira dihitung 10 jutaan.
Kira-kira jumlah semuanya berapa, Pak?
Lebih kali apa?
Kira-kira 50 sampai 60 jutaan lah.
Secepatnya kasih tahu Maeros.
Biar dia punya perkiraan.
Mimin jalan dulu ya.
Tidak dibarengin saja acaranya sama kita, kan bisa.
Maeros kan mau di Ciraos.
Opa Ustadz sebenarnya lagi kenapa sih?
Kok kayaknya kesepian bingits.
Kelihatan bingit sopa Ustadz.
Kalau Pak Ustadz itu lagi kesepian.
Sama ketakutan.
Dulu.
Waktu ibunya Sobri meninggal.
Pak Ustadz masih punya Sobri.
Masih ada yang Opa Ustadz bisa ajak ngobrol.
Dan juga mau mengajak ngobrol.
Tapi sekarang Opa Ustadz.
Aku juga ngerasa kesepian.
Tinggal sama Moms.
Gak ada, Paps.
Kalau aku tinggal sama Pops.
Gak ada, Moms.
Aku itu punya banyak temen.
Kalau kata temen-temen aku.
Ketawa aku itu paling kenceng sendiri, Opa Ustadz.
Aku suka dibilang caper.
Aku itu cuma mau nunjukin sama mereka.
Kalau aku itu anaknya gembira.
Dalam hati aku.
Aku itu selalu ngerasa kesepian, Opa Ustadz.
Kalau aku udah pulang ke rumah.
Aku bakalan langsung masuk ke kamar.
Kalau aku lagi sendirian di kamar.
Aku jarang pulang ke rumah.
Kalau udah di rumah.
Terus aku sedih.
Akum pulang dulu nya, udah sore.
Kasian Febri sendirian di rumah.
Ibu lama banget.
Ibu tuh di mana?
Di rumah Abah.
Bapaknya mau pulang?
Febri tanya sendiri sama Bapak.
Pep. Waalaikumsalam, Bapak. Bapak pulang kan?
Bapaknya yang kadang terlalu keras sama Febri.
Bapak juga minta maaf sama Pebri.
Ya udah nya Pret.
Ini bapak sama ibu udah mau pulang.
Bapak nanti ke sini, Om.
Bapak pe beli, Om?
Bapak Febri nanti mau pulang ke sini, Om.
Oh, tadi Om.
tadi om ida ajak pulang
Bapak bilang belum mau.
Ya udah, mari, Pak.
Om Idoi ke rumah Om Aceng dulu ya.
Iya, Om Idoi.
Iya, Kang.
Kasus penculikan.
Nyawanya.
Salam. Irot 07. Siap, 01 komandan.
Permisi Kang Aceng. Assalamualaikum.
Salam. Mangga, Kang. 07 0.
Satu. Ya ampun, dia pergi lagi.
Dang, keluar Dang, jangan malu-malu.

Dang. Eta pas.
Dangdutnya udah pergi.
Sini udah pergi.
Malu-maluin amat sih si Aming, heran.
Oh, saya tahu, Dang.
Perut kosong, kosong.
Harusnya kamu teh minta pengawalan khusus.
Minta pengawalan pribadi.
Enak dang dikawal dang.
Kalau misalnya macet kamu bisa jalan terus.
Ini dang caranya.
Di kanan kirinya Irot sama Adun lari.
Sirenanya teh yang pakai mulut aja.
Atau ah gini aja dang.
Keren atuh.
Doi, kamu mau dikawal nggak?
Ke mana aja terserah kamu.
Ah, kalau belum jelas saya mah malas atuh, Ceng.
Ke mana aja, Doi?